Anggota DPR RI Dedi Mulyadi mendampingi Uprit, penjual Edelweiss Rawa yang lahannya rusak karena
Balap motor trail di Ranca Upas, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Uprit datang ke Polresta Bandung untuk
Diperiksa sebagai saksi terhadap dugaan perusakan lingkungan di kawasan wisata saat balap motor trail.
Digelar. Kepolisian telah berkoordinasi dengan Dinas Lingkungan Hidup dan mengerahkan anggota.
Untuk menilai kerusakan yang terjadi. Sejauh ini 6 saksi telah diperiksa. Informasi yang kami dapat.
Bahwa dari pihak panitia sudah melakukan ganti rugi kepada pihak Ranca Upas. Namun demikian kami
Maksimalkan dulu untuk pemeriksaan-pemeriksaan ini, termasuk kami akan mendalami terkait dengan
Pencantuman logo beberapa instansi di dalam baliho atau banner tersebut, di mana
Kami mendapat informasi bahwa pencantuman logo tersebut adalah tanpa izin daripada instansi yang.
Bersangkutan. Sebelumnya Uprit viral di media sosial karena videonya saat marah-marah. Dia mengeluhkan
Kerusakan lahan Edelweiss rawa seluas 1,5 hektar karena balap motor trail yang berlangsung.
Pada Minggu. Panitia di acara event trail di Kampung Cai Rancaupas dan khususnya buat orang.
perhutani yang memberikan kebijakan memberikan izin terkait perusahaan yang terjadi di kawasan wisata di raya raja
Acara tersebut, lihat nih dampaknya. Seperti ini. Hancur. Hancur nggak? Kerusakan lahan bukan
Satu-satunya masalah dalam balap trail Ranca Upas. Para peserta membakar dua sepeda motor hadiah dan
Satu motor panitia sebagai luapan kekecewaan. Peserta trail awalnya dijanjikan bebas biaya.
Masuk dan makan siang setelah membayar uang pendaftaran. Namun ternyata saat acara digelar, peserta harus membayar.
Tidak dapat makan siang. Sementara hadiah motor baru yang dijanjikan ternyata motor bekas. Tim Liputan CNN Indonesia.